Mau main kelereng tuh siang, sore, itu malah sungguh nyebelin. Ya Allah Lukman, yang mau main kelereng siapa sih? Ya orang kita ini mau ngerjain si Sobri. Haikal Asun. Sobri, kamu yakin kalau Ustadz Musa nggak tidur di dalam? Iya. Nggak mungkin, Indra, Lukman, nggak mungkin. Ustadz Musa nggak mungkin tidur di kamar. Ustadz Musa itu cuman gertak doang.
kalian bisa merasakan musibah yang menimpa seorang dan bercanda puluh kesal banget nih
Terus mending Ustadz pergi aja dari pondok pesantren ini. Capek. Ustadz Musa, Ustadz ngapain duduk di sini lagi main kelereng? Ajak ajak dong Ustadz. Ayo, ayo. Ustadz. Ini gacuan Ustadz. Main kelereng, main kelereng. Lagi berenang. Berenang dalam masalah. Ah, nanya nggak lihat.
Jatuh nih gara-gara kelereng ini nih. Iya, Ustaz. Lumayan buat main juga, Ustaz. Diam. Lumayan. Kalian terus bisa merasakan.

Baik, santriwan dan santriwati, tolong dengarkan Ustadz sebentar ya. Hari ini sebelum kalian semua.
Masuk kelas, kalian akan ikut sama Positi, Ustazah Nurul dan juga saya ya untuk membeli segala.
Keperluan menjelang bulan Ramadan. Ya, dan jangan lupa besok kita akan adakan yang namanya manasik.
Manasik haji ya. Jadi Ustadz minta sama kalian semua ya, hafalkan bacaan-bacaan.
Dan tata cara berhaji yang baik dan benar. Ya, fahim tum? Nah, dan jangan lupa kasih tahu teman-teman kalian yang lain ya. Nah, ya udah, sekarang kalian semua boleh kembali ke kamar kalian masing-masing ya. Ya, siap-siap ganti baju semuanya.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kakek, ya, mari. Ada apa ini? Mohon maaf Pak Ustadz, kalau.
Kebetulan kami ingin bertemu dengan para ustadz yang ada di sini. Oh iya, baik baik. Ya udah kalau.
Gitu biar lebih enak lagi kita ngobrolnya di ruangan guru aja kali ya. Oh, boleh ya, kayak ya. Mari silakan.